Mengacu pada putusan Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Desember 2019, polisi mengakui jenis kelamin Lucinta Luna sebagai perempuan.
Dalam konferensi persnya, Lucinta Luna meminta maaf dan mengimbau masyarakat untuk tidak menggunakan narkoba.
Ini putusan Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Dan sekarang statusnya yang bersangkutan adalah seorang perempuan.
Dengan nama diganti dari MF menjadi AP.
Saya pribadi atas nama Ailuna Putri atau bisa dibilang Lucinta Luna.
Saya mau minta maaf kepada semua masyarakat Indonesia yang ada di sini.
Jangan mengikuti langkah-langkah seperti saya.